Setelah menempuh perjalanan sekitar 20 menit dari exit tol Ngawi,
Saya sudah tiba di sentra ayam panggang Desa Gandu.
Penasaran bagaimana ya rasanya?
Saya mau wisata kuliner agar tidak bosan jalan darat.
Disebut sebagai sentra ayam panggang,
Desa Gandu mempunyai sekitar 8 penjual ayam panggang.
Wisatawan bisa bebas memilih yang mana saja.
Salah satu penjual di sini ada yang masih menggunakan tungku untuk memanggang ayam.
Cara ini dilakukan untuk menghasilkan rasa yang khas.
Baunya lebih sedap yang pakai tungku.
Pakai tungku sama kayu bakar gini.
Kalau pakai kompor gas itu baunya apa itu gasnya itu loh Mbak, nggak enak.
Baunya nggak sedap gitu loh.
Ayam kampung yang sudah bersih dibelah dan dipanggang tanpa campuran bumbu.
Kemudian diangkat, dicelupkan pada campuran ketumbar, bawang putih, dan garam, lalu dipanggang.
Setelah meresap, ayam diangkat dan dicelupkan pada bumbu rujak atau bumbu bawang, lalu dipanggang lagi.
Cukup mengeluarkan uang 70 hingga 100 ribu rupiah, para wisatawan bisa membeli satu ekor ayam panggang.
Setiap hari tersedia ratusan ekor ayam panggang.
Di sini. Ayamnya Jawa kan semuanya kan sama.
Bumbunya yang saya kangen.
Ya, enak, pokoknya intinya enak gitu, empuk gitu.
Terus dagingnya juga tebal banyak.
Tak heran jika kuliner satu ini disukai karena proses memanggang yang dilakukan berulang kali.
Membuat bumbu begitu terasa di setiap gigitan.
Bumbunya meresap.
Kalau yang bumbu bawang rasanya asin dan gurih.
Sedangkan kalau yang bumbu rujak rasanya sedikit pedas dan ada gurihnya.
Tekstur dagingnya padat.
Mau pilih bumbu yang mana? Terserah selera Anda.
Ada juga pelengkapnya di sini.
Ada urap-urap, ada pelas atau kedelai hitam, dan ada botok.
Kanza Tamarindora, Andreas Wicaksono, Magetan, Jawa Timur.